Puluhan anggota Ormas Pemuda Pancasila berjaga-jaga di depan rumah LaNyalla di Jalan Wisma Permai Barat 4 nomor 39, Surabaya.
Rumah tersebut dijaga ketat untuk mengantisipasi kedatangan petugas penyidik Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur telah menyiapkan petugas jaksa eksekutor untuk menjemput paksa Lanyalla Mataliti.
Dan hingga kini LaNyalla sudah 3 kali mangkir dari panggilan Kejati Jawa Timur.
Saat dikonfirmasi, pihak keluarga Lanyala mengatakan bahwa rumah tersebut kosong dan tidak ada orang yang menghuninya.
Pihak keluarga juga mengaku tak tahu keberadaan Ketua Umum PSSI yang dibekukan tersebut.
Dan kita beralih ke informasi lainnya dari kasus eksploitasi anak.
Tiga anak korban eksploitasi kini tengah menjalani serangkaian pendampingan psikologis di Rumah Perlindungan Sosial Anak kawasan Bambu Apus, Jakarta Timur.
Kondisi psikis tiga korban masih dalam pemantauan intensif.
Pendampingan dilakukan terhadap R 7 tahun dan W 5 tahun.
Menurut catatan psikolog, keterangan yang diberikan masih berubah-ubah dan butuh waktu agar keduanya bisa berperilaku normal sesuai usia mereka.
Dan untuk saat ini keduanya sudah dapat berbaur dengan anak-anak lainnya.
Di tempat lain, bayi I yang berusia 6 bulan masih dalam pemantauan dokter.
Sensor motoriknya masih belum bisa bekerja dengan normal karena pengaruh obat penenang yang diberikan sejak usianya 1 bulan.